Setelah menetapkan Panji Gumilang sebagai tersangka dugaan penistaan agama 1 Agustus lalu,
Penyidik Bareskrim Polri menggeledah Pondok Pesantren Al Zaitun di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Sejumlah area di Pondok Pesantren Al Zaitun digeledah polisi sebagai tindak lanjut penyidikan yang tengah dilakukan terhadap Panji Gumilang.
Menurut Direktur Tindak Pidana Umum Brigjen Djuhandhani di Mabes Polri pada Jumat sore,
Penggeledahan dilakukan untuk mencari alat bukti tambahan yang berkaitan dengan dugaan tindak pidana penistaan agama.
Perkembangan hari ini yang dilaksanakan penyidik adalah melaksanakan penggeledahan di Indramayu.
Hal ini juga dimaksudkan untuk melengkapi berkas perkara dan mencari alat bukti lainnya.
Kita ketahui bersama berbagai video itu kita lihat TKP-nya ada di sana.
Oleh sebab itu kita melaksanakan upaya penggeledahan, kemudian cek kembali TKP.
Dan ini dilaksanakan oleh penyidik-penyidik Bareskrim, kemudian dari Inafis, di backup oleh Polda Jawa Barat dan Polres Indramayu.